Tenaga medis hingga polisi memang menjadi orang yang berada di garda depan untuk menangani COVID-19.
Namun ada pejuang lainnya yang sering terlupakan, yaitu para tukang sampah.
Sampah masker, tisu kotor, hingga barang-barang lainnya dikumpulkan mereka dengan perlengkapan kebersihan seadanya.
Hal ini yang menjadi awal inisiasi gerakan masker untuk pejuang sampah yang dilakukan Plastik.
Atau perusahaan upcycling sampah plastik dan karyaadalahdoa.id.
Masker sebagai salah satu pelindung dasar pun dibagikan untuk para pejuang sampah.
Utamanya tukang sampah yang tidak berada di bawah naungan Dinas Kesehatan.
Mereka yang harus melindungi dirinya sendiri dengan perlengkapan yang mereka miliki.
Oh ya, takut banget, Bu.
Takutnya itu kan lagi zaman corona.
Nah, makanya tukang sampah ya maju terus, pantang mundur lah. Ada.
Namanya udah tugas gitu.
Yang penting apa kok?
Yang penting jaga kesehatan. Nah, gitu.
Ntar habis kerja langsung ganti gitu.
Sumbangan tersebut pun tidak diberikan secara acak.
Melainkan didata agar tepat sasaran.
Kegiatan ini telah dilakukan sejak pertengahan April.
Dan sudah dibagikan di wilayah sekitar Jakarta Barat.
Dan Jakarta Selatan.
Jadi kalau ini emang kita ngerjainnya manual banget sih.
Kita datang ke kantor kelurahan.
Terus kita minta data Pak RW-nya.
Dari Pak RW-nya kita telepon minta data Pak RT-nya.
Dari situ nanti baru kita dapat data si tukang sampah.
Karena tukang sampah ini mereka di bawah koordinasi RT.
Nah, dari situ baru kita janjian sama Pak RT-nya.
Kita datang, ada berapa orang.
Terus kita minta ketemu dan kita bagiin donasinya.
Walau begitu, donasi dari pribadi atau perusahaan pun.
Bisa diberikan untuk gerakan #pejuangsampah ini.
Jadi tidak hanya masker, sumbangan berupa roti dan makanan siap saji.
Juga tak jarang disalurkan dalam gerakan masker untuk pejuang sampah ini.
Tukang sampah juga merupakan salah satu pejuang dalam penanganan pandemi ini.
Karena kebersihan lingkungan kita ada di tangan mereka.